Kevin Sanjaya dan Marcus Gideon sukses merengkuh title Super Series kelima mereka di tahun 2017.
Usai menjuarai China Terbuka minggu kemarin.
Prestasi ini membuat mereka menyamai rekor salah satu ganda putra legendaris Indonesia.
Kevin Sanjaya dan Marcus Gideon berjaya di China Terbuka Super Series Premier.
The Minions berhasil membawa pulang satu gelar juara.
Usai mengandaskan perlawanan ganda putra Denmark, Mathias Boe, Kirsten Mogensen.
Dua game langsung, 21-19 dan 21.
Gelar juara ini menjadi titel kelima Kevin Marcus di level Super Series sepanjang tahun 2017.
Sebelumnya, Kevin Marcus bekerja di All England, India Terbuka, Malaysia Terbuka, dan Jepang Terbuka.
Dengan koleksi 5 gelar dalam setahun, pasangan ranking 1.
menyebutnya the minions
Menyamai rekor salah satu seniornya, yakni pasangan Hendra Setiawan dan Muhammad Hasan.
Ganda putra legendaris Indonesia itu berhasil meraih 5 gelar Super Series di tahun 2017.
Menurut data Indosport.com, rekor gelar Super Series terbanyak dalam satu tahun.
Masih dipegang ganda putra Korea Selatan, Lee Yong Dae dan Yo Yeon Song.
Keduanya sukses merengkuh 6 gelar juara di tahun 2015.
Meski begitu, Kevin Marcus masih berpeluang melampaui catatan Hendra Ahsan, bahkan prestasi Leo.
Pasalnya, akhir tahun ini masih ada dua turnamen Super Series yang bisa menghasilkan gelar juara bagi Kevin Marcus.
Yaitu Hong Kong Terbuka dan Dubai World Super Series Finals.